Menindaklanjuti instruksi Presiden Joko Widodo yang mencabut larangan ekspor CPO dan turunannya.
Pihak TNI Angkatan Laut mengaku telah ikut menjalankan kebijakan tersebut.
Kepala Staf TNI Angkatan Laut Laksamana TNI Yudo Margono mengaku.
Pihaknya telah mengikuti arahan yang disampaikan langsung oleh Presiden Jokowi.
Terkait pembukaan kembali dari larangan ekspor CPO dan turunannya termasuk minyak goreng.
Kemudian untuk pembukaan larangan ekspor yang kemarin sudah disampaikan Presiden.
Ya tentunya kita selalu sebagai aparat tentunya harus loyal dan kita melaksanakan tugas.
Sesuai yang kemarin disampaikan Presiden, begitu dilaksanakan perintah untuk menghentikan ekspor.
Kita laksanakan patroli, kita laksanakan penegakan hukum.
Karena penegakan hukum ini merupakan fungsi TNI Angkatan Laut. Jadi.